Laporan Komnas Perempuan menyebut kasus kekerasan terhadap perempuan meningkat.
Ironinya, perempuan yang menjadi korban kekerasan justru mengalami kriminalisasi.
Seperti tuduhan pencemaran nama baik sehingga mereka semakin tidak berdaya memperoleh keadilan.
Dan bagaimana memastikan penyelesaian kasus terhadap kekerasan bagi perempuan ini bisa adil.
Baik perlakuan secara sosial di tengah masyarakat atau aturan hukum yang berlaku.
Kita diskusikan dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Lewat sambungan Zoom. Yang pertama, Prof. Alimatul Qibtiyah, Komisioner Komnas Perempuan.
Selamat sore Mas Ferdi, gimana kabarnya?
Alhamdulillah sehat, Mas.
Terima kasih Prof sudah bergabung dengan kita sore ini dan yang juga sudah bergabung.
Menemani kita sore ini ada Pak Kusmana, sosiolog UIN Jakarta.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Kusmana.
Ya, sehat ya Pak?
Baik, alhamdulillah sehat.
Semoga kita semua senantiasa sehat ya.
Oke, kita langsung diskusi saja sore ini. Saya ke Prof Alim dulu.
Prof, ada yang menyebut bahwa ini kekerasan terhadap perempuan ini menjadi fenomena laten begitu ya di tengah masyarakat.
Kita ingin mendapatkan dulu.
Secara data dari lapangan.
Berapa terjadi peningkatan kasus kekerasan terhadap perempuan ini dalam kurun waktu 2 tahun inilah?
Mungkin di masa pandemi ini kabarnya juga angkanya cukup besar begitu.
Silakan Prof Alim.
Baik, terima kasih Mas Ferdi ya.
Jadi kalau berdasarkan data Catahu Komnas Perempuan.
Tahun terakhir ini.
Sekitar 24.000 sekian ya kekerasan seksual yang terjadi.
Yang mana 29 persennya itu adalah perkosaan.
Nah, kalau dari data yang langsung tahun 2021 ini.
Yang langsung lapor ke Komnas Perempuan.
Itu meningkat sangat tajam sekali.
Bahkan ini per bulannya.
Laporan kekerasan yang dialami oleh perempuan itu sekitar 500-an kasus ya.
Itu baru yang ada di laporan langsung di Komnas Perempuan begitu.
Oke, artinya banyak persentasenya kepada kasus kekerasan terhadap perempuan.
Dari segi seksual, kekerasan seksual begitu ya, Prof?
Kalau di ranah komunitas, kekerasan seksual itu trennya selalu ranking pertama.
Ya, itu kekerasan seksual ya.
Kalau di ranah KDR privat itu adalah kekerasan terhadap istri.
Itu yang paling tinggi dialami dan.
kekerasan psikologis.
Itu yang pertama.
Tapi kalau di ranah komunitas itu kekerasan seksual itu paling tinggi.
Yang dimaksud di ranah komunitas itu termasuk di public transport.
Ataupun juga di lembaga pendidikan ya.
Itu masuk kategori di komunitas.
Oke, kalau dari perspektif umur.
Ini yang paling banyak angkanya range berapa, Prof?
Ya, bervariasi sekali.
Range-nya ya hampir segala umur.
Tetapi kalau misalnya yang di lembaga pendidikan ya.
Itu ada di perguruan tinggi.
Nah, itu range-nya ya kalau kita lihat.
Dan sekarang ini banyak juga sih ya.
Laporan yang ke KPAI ya.
Yang usia anak-anak ya.
Terkait dengan kekerasan seksual itu.
Karena kan biasanya kita bekerja sama dengan KPAI.
Kalau memang itu korbannya adalah anak-anak.
Dirujuknya adalah ke KPAI.
Tetapi kalau dia bukan anak-anak.
Maka kemudian ke Komnas Perempuan salah satunya.
Ataupun lembaga-lembaga layanan yang ada.
Oke, trennya di masa pandemi ini justru angkanya juga cukup tinggi, Prof.
Yang paling tinggi di masa pandemi ini adalah kekerasan cyber berbasis gender.
Dari laporan 120 lembaga.
Tapi kalau yang laporan.
Jadi dunia cyber.
Itu sekarang juga semakin meningkat ya.
Kekerasan yang terjadi.
Dan kebanyakan pelakunya adalah paling banyak teman dan juga tetangga.
Sehingga PJJ ya.
Pendidikan jarak jauh dan kerja dari rumah.
Itu ternyata juga memicu pindah tempat begitu kekerasannya.
Dari yang dunia offline ke dunia online.
Saya ke Pak Kusmana.
Pak Kusmana, tadi sudah dipaparkan oleh Prof. Alim.
Soal adanya tren kenaikan kekerasan kasus terhadap perempuan.
Termasuk kekerasan seksual begitu.
Dari kacamata atau perspektif sosiolog.
Apa yang terjadi sebenarnya di tengah masyarakat kita saat ini?
Keresahan ini memang meresahkan sekali.
Pemerintah juga perlu ada.
Solusi untuk ini.
Pilihan untuk solusi ini sulit ya.
Jadi lahirnya Permen 30 ini.
Adalah keberanian yang.
Yang perlu diapresiasi.
Karena di tengah kesulitannya.
Dan fenomena ini memang luar biasa.
Ya, kita ada di Indonesia.
Hubungan seksual ini.
Diatur tidak hanya di dalam kitab suci.
Tapi dia dalam adat istiadat.
Yang istilahnya ada timur.
Yang sangat luar biasa menjaga kemuliaan.
Bahkan juga mungkin virginitas atau keperawanan yang.
Yang mulia yang dijaga itu.
Dengan interaksi yang semakin terbuka.
Baik virtual ataupun tidak.
Ini membuka kesempatan kesempatan itu.
Pengaturan itu adalah salah satu jalan yang terukur.
Yang bisa diambil ya.
Walaupun tentunya ini.
Menimbulkan reaksi yang pro kontra.
Yang seperti yang kita lihat.
Pro kontra terhadap permen ini demikian kuat.
Oke, itu lebih lanjutnya.
Soal yang baru saja ya.
Terkait Permen 36 ini ya.
Apakah kemudian ini masih ada hubungannya?
Dengan perspektif gender begitu ya.
Ideologi gender yang berkembang di tengah masyarakat.
Perempuan posisinya gampang sekali dikriminalisasi begitu.
Ada tidak hubungannya?
Dalam dunia sistem patriarki yang
Yang mengutamakan laki-laki.
Untuk itu.
Dunianya sudah berbeda.
Untuk implementasi sistem patriarki.
Wajib pendidikan udah sampai 12 tahun.
Sudah banyak juga warga negara kita.
Yang mengenyam pendidikan sampai perguruan tinggi.
Pendidikan ini salah satu cara.
Merasionalisasikan sistem patriarki.
Yang memang sudah.
Dalam sejarah manusia.
Termasuk di kita di Indonesia.
Saya ke Prof Alim.
Dengan adanya ideologi yang masih berkembang.
Soal ideologi gender yang di tengah masyarakat.
Yang kemudian ini membuat.
Gampang sekali perempuan.
Mendapatkan perilaku diskriminatif.
Dengan kondisi seperti ini.
Perempuan atau korban ini.
Justru dianggap semakin tidak berdaya.
Untuk mendapatkan keadilan hukum. Ini.
Ini penyebabnya kenapa?
Ya, ada beberapa persoalan ya.
Kenapa ini terjadi gitu.
Yang menurut saya.
Budaya-budaya yang menyalahkan korban.
Itu masih dominan di masyarakat kita.
Kalau dari penelitiannya INFID.
Ketika terjadi perkosaan.
Itu dikarenakan baju mereka yang terbuka.
Ini masyarakat kita masih melihat seperti itu.
Yang mana itu harus dikritisi ya.
Karena kalau dari data yang ada.
Korban-korban kekerasan seksual.
Mereka itu beragam.
Ya, tidak semuanya karena pakaian terbuka.
Mereka yang pakaian tertutup pun juga mengalami.
Kekerasan seksual gitu.
Jadi terjadi budaya yang masih blaming the victim.
Atau menyalahkan korban.
Yang mana juga bisa jadi menganggap.
Perempuan itu adalah sumber fitnah.
Dan perempuan itu adalah objek seksual.
Ini pemikiran-pemikiran yang harus kita kritisi.
Yang mana sebenarnya.
Yang menjadi sumber fitnah.
Itu ya sebenarnya bukan hanya perempuan ya.
Laki-laki pun juga bisa menjadi sumber fitnah gitu.
Ini sangat penting sekali.
Penafsiran-penafsiran agama yang progresif.
Yang mendudukkan kemanusiaan perempuan.
Sejajar dengan kemanusiaan laki-laki.
Dan bukan sebagai objek seksual.
Itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Untuk kita masifkan di masyarakat Indonesia ini.
Walaupun memang agak berat ya Mas ya.
Itu sekitar apa ya?
Banyak sekali masih terjadi penyalahan kepada korban.
Ketika terjadi kekerasan seksual itu gitu.
Atau karena juga.
Payung hukumnya juga tidak ada yang pas begitu.
Untuk ditempatkan terhadap kasus kasus yang terjadi.
Tapi dijawabnya nanti Prof Alim dan Pak Kusmana.
Kita break dulu sejenak.
Cnn Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita sore ini.
Masih dengan Prof Alim dan juga Pak Kusmana.
Saya ke Prof Alim lagi, Pak.
Prof Alim, bagaimana kemudian kita melihat
Penanganan kasus kekerasan terhadap perempuan ini.
Apakah sudah optimal atau belum?
Informasi atau data yang kita peroleh.
Rumah aman yang juga ditujukan bagi para korban kekerasan.
Bagi perempuan ini juga.
Belum dirasa cukup aman juga.
Dan bahkan kapasitasnya setiap waktu ini juga meningkat begitu.
Bagaimana kemudian bisa memastikan
Penyelesaian kasus kekerasan terhadap perempuan ini benar benar selesai, Prof?
Ya, mungkin saya lanjutkan dulu ya tadi ya.
Kenapa ini terjadi selain blaming the victim.
Sebenarnya kalau dari kasus yang ada.
Yang diproses secara hukum.
Karena ada definisi yang terbatas di KUHP kita.
Lalu juga jenis-jenis kekerasan yang diakui oleh KUHP.
Itu sangat terbatas.
Dan juga ada kesulitan pembuktian.
Yang terkadang sangat membebankan korban.
Oleh karena itu.
Payung hukum yang komprehensif.
Terkait dengan upaya upaya.
Pencegahan dan penanganan kekerasan seksual.
Ini sangat penting sekali.
Tadi sudah disebutkan ya.
Ada beberapa shelter yang sudah tidak bisa lagi menampung.
Karena banyaknya kasus-kasus yang ada.
Rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Untuk kemudian kita kampanyekan.
Karena besok tanggal 25 November.
Sampai 10 Desember.
Itu kan juga hari anti kekerasan terhadap perempuan ya.
Yang perlu kita galakkan bersama begitu.
Kalau dari data juga.
Kasus kekerasan terhadap perempuan ini.
Juga banyak terjadi di kawasan perkotaan atau pedesaan ya?
Ya, yang terdeteksi adalah di kawasan perkotaan ya.
Karena akses itu mudah.
Tetapi sebenarnya ya tidak hanya di perkotaan saja.
Karena kan ini seperti gunung es ya.
Sebagaimana di data dari kajian Komnas Perempuan.
Misalnya selama masa pandemi kemarin.
Mereka yang memilih diam.

Itu lapor ke lembaga layanan.
10 yang lain itu lapor atau curhat ke teman dekat.
Ke ayah ibu, ke tetangga dan sebagainya.
Itu ya banyak ya yang memilih diam itu gitu.
Sehingga menurut saya sih bisa menyebar ya.
Di berbagai macam wilayah desa dan kota.
Walaupun memang yang terdeteksi.
Yang mudah lapor itu kan yang di perkotaan begitu.
Oke, saya ke Pak Kusmana.
Apakah kemudian dengan kondisi si korban ini.
Semakin dipersalahkan begitu di tengah masyarakat.
Membuat penanganan kasus kekerasan terhadap perempuan ini.
Memang tidak pernah selesai begitu.
Sehingga juga ditambah payung hukum yang masih abu abu begitu.
Untuk menyasar kekerasan yang terjadi.
Bagaimana Anda melihat ini?
Memang ini laten dan numpuk-numpuk persoalannya.
Dan ini membuat korban itu semakin tidak berdaya.
Dan saya kira setuju dengan Mas Ferdi bahwa.
Masih belum clearnya upaya pengukuran bagaimana menangani persoalan kekerasan seksual ini.
Perlu mendapat perhatian saya kira.
Dan ini sudah pada level yang agak urgen ya.
Apalagi tadi dilaporkan sedemikian mengkhawatirkan ya.
Yang laporan dari Profesor Alimatul Qibtiyah.
Pak Kusmana, pendekatan apa yang masih bisa dilakukan, Pak, di tengah masyarakat?
Ya, ini harus agak lugas ya melakukan pendekatan ini.
Dan harus komprehensif ya.
Jadi harus ada sex education.
Tapi dalam versi yang sudah disesuaikan.
Misalnya kalau dalam lembaga pendidikan Islam.
Berarti dengan bahasa agama Islam.
Bagaimana ini diberi pengertian.
Baik pada pelaku pendidikan atau pada siswa, mahasiswa ya. Dan
Dan juga dari sisi penanganannya harus ada semacam institusi yang mengatur lebih konkret.
Bagaimana kalau terjadi seperti ini.
Si korban bisa dilindungi dan juga pelaku juga bisa diingatkan dan jerak dengan kelakuannya itu.
Saya kira ini agak menyeluruh ini pendekatannya.
Oke, saya terakhir ke Prof Alim.
Prof, masih banyak celah begitu ya.
Walaupun juga sudah ada sedikit angin segar soal peraturan menteri yang terbaru ini.
Apa yang masih perlu kita dorong, Prof?
Untuk bisa memastikan bahwa mendapatkan keadilan begitu ya.
Bagi para korban yang menjadi korban begitu.
Dari kekerasan terhadap perempuan?
Ya, jadi kita harus melakukan pemulihan kepada korban ya.
Kita dukung korban, kita dukung penghapusan kekerasan seksual.
Kita perlu bergerak bersama untuk mengesahkan payung hukum penghapusan kekerasan seksual.
Yang berpihak kepada korban.
Karena itu RUU tindak pidana kekerasan seksual itu sangat dinanti oleh banyak pihak ya.
Terutama terkait bagaimana pemulihan korban.
Bagaimana penindakan pelaku.
Dan juga bagaimana peran masyarakat ya bersama-sama.
Untuk menciptakan kawasan bebas kekerasan di mana pun berada.
Sehingga celah-celah hukum yang tadi terjadi.
Itu dapat ditutupi dengan hadirnya negara.
Melalui disahkannya RUU tindak pidana kekerasan seksual ini gitu.
Oke, semua harus berperan.
Sinkronisasinya dibutuhkan untuk bisa benar benar memastikan korban.
Yang mengalami kekerasan khususnya dari perempuan ini.
Mendapatkan keadilan hukum begitu ya.
Dan juga sebagai bagian dari masyarakat atau sosial.
Terima kasih Prof Alim dan juga Pak Kusmana sudah bergabung.
Dengan kita di CNN Indonesia Newsroom sore ini.